Mbak, tapi habis beres-beres, Bila mau ngelamar kerjaan ya.
Iya, gampang. Ih, yaudah kamu di situ.
Kita angkat kasurnya.
Coba buka, buka tikarnya.
Gak ada, Mbak. Cuma kertas.
Coba lihat di bawahnya kertas.
Kali aja diumpetin di bawah situ.
Noni kenapa sih?
Dari tadi muka lu kusut banget.
Makanya yang disetrika teh jangan baju aja, muka juga.
Gimana gak kusut atuh, Po.
Semua harga teh naik.
Nunik teh kan mesti menghemat.
Gak tahu deh.
Belum pernah ketahuan sih.
Tapi feeling gua nih, yang namanya suami mungkin aja.
Eh, kalau udah Rustam gitu gak sih?
Kalau udah mah enggak.
Tapi nggak tahu ya kalau suami yang lain.
Apalagi istrinya teh bawel, cerewet, kurang duit terus, dapurnya berantakan.
Ya pastilah suaminya teh tukang ngumpetin uang.
Maksudmu dapur yang berantakan tuh dapurku.
Pok, aku kayaknya mau belajar menata dapur deh, Pok.
Nanti abis masak aku mau main ke rumahnya Wulan.
Katanya kan dapurnya bersih, rapi, barang-barangnya barang-barang bagus.
ya kan len
Ya kan?
ya kan len
ya kan len
Gue juga pengen belajar ah.
Lo kan tahu gua kagak pernah rapi.
Biar sekalian Bang Sodikin kagak pernah punya tempat untuk ngumpetin duit.
Iya.
Jangan ngambek dong.
Bukan jahat, Neng.
Abang cuma kagak mau jadi masalah.
Bagaimana kalau uang belanja Neng hari ini abang kasih separuh dulu ya?
Sekali aja, Neng.
Nanti jadi kebiasaan. Abang jangan.
Janji, Neng.
Sekali ini doang.
Ini di bawah nih harus diberesin.
Jangan sampai si Nuni ngeliat.
Ini sepatu kenapa dijemur di luar?
Mau diambil maling?
Mau jemur aja.
Ya kalau jemur di atas genteng.
Kan tinggi, Mbak.
Hari ini kamu bantuin Mbak.
Kita beres-beres semua barang.
Semuanya kita periksa.
Buat apa, Mbak?
Ya biar kita tahu.
Di mana kakakmu tuh nyimpen duit.
Masa sih Kak Jamil ngumpetin duit dari Mbak?
Tapi nyimpen duit tanpa sepengetahuan bank.
Nanti kasur kita angkat.
Oh, yaudah Mbak.
Kalau gitu kita sekalian beres-beres aja.
Kan Nabila kuliah, Mbak.
Bawain ke dapur ya.
Apa sih yang diumpetin sama Bang Diki?
Uang setoran aja kurang mulu.
Dasar supir ganjen.
Tiap bulan kerjaannya beli baju mulu.
Giliran uang belanja belum dikasih.
Aku bener-bener takut, Bang, dimusuhin teman-teman.
Kang. Jangan dipanggil abang atuh. Panggil saja Kang.
Sudah, nggak usah diulang.
Saya teh sudah ngerti.
Cuma mau koreksi banknya saja tadi.
Kayak gua dong, santai.
Nggak punya musuh.
Dimusuhin teman mah enggak.
Tapi dimusuhin istri.
Nyamber aja lu kayak bensin.
Bang, maaf, yang nyamber itu api, bukan bensin.
Kalau abang mau, bisa langsung jalan.
Aneh ntar aja deh.
Makan siang dulu.
Kapan selesai liburnya?
Sudah kangen aku.
Salah lagi aku.
Sini bantuin, Mbak.
Mbak, tapi habis beres-beres, Bila mau ngelamar kerjaan ya.
Iya, gampang. Ih, yaudah kamu di situ.
Kita angkat kasurnya.
Buka, buka tikarnya.
Gak ada, Mbak. Cuma kertas.
Coba lihat di bawahnya kertas.
Kali aja diumpetin di bawah situ.
Gak ada, Mbak.
Kardusnya coba diangkat dong.
Kotor banget sih.
Udah ambil sapu sana.
Ya udah buruan ambil sapu.
Wah, nggak ada juga.
Lu itu jangan kebangetan rajin.
Nyupir itu berat.
Jam berapa ente mau narik, Yip?
Katanya nggak enak sama supir lain.
Kenapa ente gak enak, Rut?
Ngambil penumpang teman-teman yang lain.
Temen-temen gak ada yang begitu.

Ya udah, rezeki ente.
Ane kasih tahu sama ente ya.
Nasehat mah.
Baik.
jangan sabar ya rud
jangan sabar ya rud
Hmm.
jangan sabar ya rud
jangan sabar ya rud
jangan sabar ya rud
jangan sabar ya rud
jangan sabar ya rud
jangan sabar ya rud
jangan sabar ya rud
jangan sabar ya rud
jangan sabar ya rud
jangan sabar ya rud
jangan sabar ya rud
jangan sabar ya rud
jangan sabar ya rud
jangan sabar ya rud
jangan sabar ya rud
jangan sabar ya rud
jangan sabar ya rud
jangan sabar ya rud
Sampai jumpa.
jangan sabar ya rud
jangan sabar ya rud
jangan sabar ya rud
jangan sabar ya rud
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.